Ya ampun, Din, Din.
Lo ke mana sih, Din?
Gue bener-bener gak bisa tidur mikirin lo ini.
Berani sekali kamu muncul.
Pak, sabar, Pak.
Tahan emosi kamu.
Kamu harus ingat kesehatan kamu, Papa.
Lebih baik kamu keluar.
Dan jangan kembali lagi.
Ternyata ini rencana kamu sebenarnya.
Yang menyeret Andin ke dalam pernikahan tanpa cinta.
Udah berapa banyak kebohongan yang kamu bikin?
Kamu dengar ya, Al.
Saya tidak akan mengizinkan putri saya.
Untuk kembali ke rumah kamu.
Saya tidak akan membiarkan putri saya.
Disakiti oleh segala kebohongan.
Dan niat busuk kamu.
Apa pun rencana kamu untuk Andin.
Dan saya akan melindungi putri saya.
Dari orang yang tidak punya perasaan macam kamu.
Sekarang kamu keluar.

jangan sampai yang ketinggalan
dan sekarang kamu keluar
Aku masih ada di sini.
Masih dengan perasaanku yang dahulu.
Tak berubah dan tak pernah berbeda.
aku masih yakin nanti milikmu
Aku masih di tempat ini.
Masih dengan setia menunggu kabarmu.
Masih ingin mendengar suaramu.
Cinta membuatku kuat begini.
Ku yakin kau tahu.
Walau tanpa kata.
Engkau jauh di mata.
Tapi dekat di doa.
Engkau jauh di mata.
Tapi dekat di doa.
Pergi, Mas.
Jangan cari aku lagi.
Karena aku gak mau dilukain lagi sama kamu, Mas.
Kamu.
Ku merindukan.
Ya ampun.
Lo ke mana sih, Din? Gue bener-bener gak bisa tidur mikirin lo ini.
Mas Randy.
Orang lagi gara-gara anak mimpi sama Mas Duku.
Kok aku digelundungin.
Siapa yang ganggu sih?
Orang dari tadi gue di sini doang.
Lu mimpinya lagi naik roller coaster kali lu.
Mbak Mirna kenapa tuh iki?
Mikirin apa sih ya?
Ada masalah apa? Curhat sama Kiki.
Jangan.
tanyain sama pakarnya

Ditanyain sama.

Akarnya kalau pas.
Salah cowok.
kakaknya udah kebun
kakaknya udah kebun
kakaknya udah kebun
kakaknya udah kebun
Hah?
kakaknya udah kebun
kakaknya udah kebun
Gue.
kakaknya udah kebun
Gue lagi.
kakaknya udah kebun
kakaknya udah kebun
Ki.
Andin.
kakaknya udah kebun
Apa?
kakaknya udah kebun
Nggak tahu, Ki.